Saluran irigasi di areal persawahan yang berada di Desa Jatimulyo, Kecamatan Kunir, Lumajang.
Pada Kamis pagi terpantau mengering sejak beberapa bulan terakhir akibat musim kemarau panjang. Para
Petani pun terpaksa mengeluarkan biaya Rp60.000 untuk pembelian bahan bakar mesin pompa air untuk
Mengairi sawah mereka. Sudah usia antarnya 15 sampai 20 hari. Sumbernya masih berkurang untuk masa.
Kemarau sekarang. Jadi harus pakai diesel, Pak ya? Jadi harus pakai diesel, betul. Menurut Gubernur Jawa
Timur Kofifah Indah Parawansa, penggunaan mesin pompa air sangat efektif untuk mengairi sawah.
Penggunaan mesin pompa ini juga dinilai dapat menjaga produktivitas padi di tengah kemarau panjang.
Sementara di Kampung Rancawiru, Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten, kondisi sejumlah petak sawah yang biasa ditanami padi mengalami kekeringan ekstrim.
Tanaman padi yang tadinya hijau berubah menjadi kuning akibat kering dalam 3 bulan terakhir. Petani mengatakan ada 5 hektar tanaman padi milik petani di Kampung
Rancawiru yang gagal panen. Akibat kekeringan, petani pun harus beralih profesi menjadi tukang
Bangunan demi mendapatkan penghasilan.
Sampai profesi saya, tani, nggak ada air.
Beloklah ke kerja bangunan.
Kerja bangunan, Pak, kalau pabrik perusahaannya.
Yang gede-gedean nggak ada, pada nutup pindah.
Keluhnya bagaimana lagi?
Diperkirakan kerugian akibat gagal panen ini.
Mencapai 50 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.